Setelah tiga jenderal Korps Coklat dihantam skandal membantu pelarian Joko Chandra.
Akhirnya kepolisian berhasil menangkap dan membawa pulang buronan 11 tahun kasus hak tagih atau cesi Bank Bali.
Yang merugikan negara 900 miliar rupiah.
Berbekal perintah langsung Presiden Joko Widodo, Kabareskrim memimpin langsung penangkapan Joko Chandra di Malaysia. Ya, ya.
Bagaimana kronologis detik-detik penangkapan dan apa sebetulnya isi interogasi Kabareskrim kepada Joko Chandra di udara?
Lalu bagaimana janji Kabareskrim atas proses hukum para jenderal yang membantu pelarian Joko Chandra?
Malam ini kita akan berbincang melalui sambungan Zoom dengan Kabareskrim Polri Komjen Listyo Sigit Prabowo.
Selamat malam, Pak Listio.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Selamat malam pemirsa. Ya.
Pak Listyo, pertama-tama kami mengucapkan selamat atas keberhasilan Bareskrim Polri membawa pulang buronan 11 tahun Pak Joko Chandra.
Oke, Pak Listio, langsung saja ini meskipun Joko Chandra sudah bisa dibawa pulang.
Ditangkap dan kemudian sekarang sudah menjalani hukumannya di Rutan Salemba.
Tapi banyak cerita dan juga pertanyaan dibalik penangkapannya Joko Chandra ini.
Kenapa begitu lama, Pak?
Membutuhkan waktu 11 tahun untuk bisa membawa pulang Joko Chandra ke tanah air.
Apakah ini kemudian ada kaitannya dengan keterlibatan tiga jenderal polisi?
Sehingga Polri berkepentingan untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat dengan membawa pulang Joko Chandra, Pak Listio.
Baik, terima kasih, Mbak.
Mungkin ada dua hal yang harus dipisahkan, Mbak, ya, terkait dengan pencarian buron Joko Chandra ini.
Pencarian yang terdahulu tentunya akan menggunakan posisi skema yang biasa digunakan, yaitu ekstradisi.
Karena ini terkait dengan buron Joko Chandra saat itu telah masuk dalam proses peradilan.
Dan kemudian ada putusan.
Sehingga proses yang digunakan adalah menggunakan proses ekstradisi yang dimulai dengan masalah red notice.
Terkait dengan red notice sendiri, ternyata dari penjelasan Hubinter Polri atau ZNCB di tahun 2000.
Red notice-nya sudah terhapus dari data Interpol yang ada di Perancis.
Sehingga tentunya ini menghambat proses selanjutnya.
Terkait dengan proses yang kita laksanakan, polis to polis, ini bisa kita lakukan karena memang betul.
Bahwa dengan masuknya Joko Chandra yang kemudian muncul viral terkait dengan masalah adanya surat jalan palsu.
Kemudian adanya surat terkait dengan masalah red notice dan juga ada proses proses di kelurahan dan penerbitan paspor.
Yang kemudian ini.
Kita lanjutkan dengan proses penyidikan.
Tentunya kita bisa membuat skema untuk melakukan kerjasama dengan kepolisian di Raja Malaysia.
Di mana beberapa waktu sebelumnya memang kita sudah sering melakukan kerjasama dengan kepolisian Diraja Malaysia.
Dalam bentuk polis to polis untuk melakukan beberapa penanganan kasus.
Yang bersifat lintas negara, khususnya di Malaysia dan Indonesia.
Terkait dengan masalah kasus penyeludupan orang, terkait dengan masalah kasus narkoba.
Dan juga beberapa kasus terorisme dan termasuk yang terakhir terkait dengan pembobolan 1MDB.
Yang pada saat itu sempat masuk dan kemudian kita amankan dan kita kembalikan ke Malaysia.
Itu yang kemudian menjadi dasar kita untuk kita bisa.
Membuat atau bekerja sama dalam bentuk skema polis to polis.
Oke, jadi artinya ada mutual relationship begitu ya Pak ya.
Ada simbiosis mutualisme antara kepentingan dari polisi di Raja Malaysia dengan kepentingan Polri begitu ya.
Sudah banyak ada hubungan baik yang terjalin selama ini.
Tapi Pak, saya sebetulnya ingin tanya karena kabarnya Presiden Joko Widodo sampai memanggil Anda.
Dan meminta Anda dan juga Kapolri untuk membentuk tim kecil, Pak.
Kronologisnya tim kecilnya ini dibentuknya sejak kapan dan bekerja dalam senyap?
Kabarnya hanya dalam 10 hari, Pak.
Oke, jadi di tanggal kurang lebih tanggal 20 itu ada dua perintah.
Yang pertama dari Bapak Kapolri kepada dari Bapak Presiden kepada Bapak Kapolri untuk segera menuntaskan polemik Joko Chandra.
Karena ini sudah menjadi perhatian publik dan tentunya hal ini harus betul-betul bisa dituntaskan.
Kemudian kita juga diundang untuk melaksanakan rapat koordinasi oleh Menko Polhukam.
Yang dihadiri oleh kementerian terkait.
Ada imigrasi, kemudian Mendagri, BIN, Kejaksaan Agung, dan termasuk juga Polri.
Menindaklanjuti.
Dengan membuat tim kecil.
Tim khusus.
Nah, saya ditunjuk selaku.
Selaku penanggung jawab.
Terhadap proses.
Pencarian terhadap Joko.
Tentunya.
Laksanakan proses.
Penyidikan terkait dengan peristiwa pidana yang terjadi di Indonesia.
Pak Listio, kabarnya Anda sampai hanya boleh melapor kepada Presiden.
Kemudian Kepala BIN, Kapolri dan juga Menko Polhukam.
Artinya memang sampai segitu rahasianya ya Pak ya.
Sekuat itu banyak pihak yang ingin melindungi Joko Chandra.
Sehingga informasi ini tidak boleh bocor begitu Pak.
Ya betul, memang untuk buron sekelas Joko Chandra.
Kita juga tentunya tahu bahwa dia bisa melakukan apa saja.
Sehingga untuk supaya proses pencarian terhadap yang bersangkutan ini berhasil.
Tentunya tingkat kerahasiaan kemudian menjadi juga salah satu faktor yang menentukan.
Sehingga tentunya seperti yang disampaikan.
Hanya Bapak Presiden, Bapak Menko Polhukam, Bapak Kapolri yang mengetahui hal ini. Dan
Kami memang menjaga untuk kemudian di dalam proses yang kita lakukan pun.
Kerahasiaan ini betul-betul kita jaga sebagai upaya bahwa kita harus betul-betul bisa berhasil.
Apabila hal ini kemudian tidak bisa kita jaga.
Tentunya akan menghambat proses pengambilan Joko Chandra di Malaysia.
Pak Listio, banyak yang penasaran sebetulnya cerita detik-detik penangkapan.
Ataupun penjemputan Joko Chandra.
Karena yang kita tahu bahwa Joko Chandra ini tinggal di sebuah apartemen mewah.
Di kawasan Kuala Lumpur.
Dan dia punya pengaruh yang kuat terhadap beberapa elit di Malaysia.
Apakah ada perlawanan, Pak?
Pada saat penjemputan dan pihak-pihak yang berusaha untuk menghalangi penjemputan Joko Chandra ini?
Jadi semenjak skema polis to polis mulai kita laksanakan dengan proses diawali pengiriman surat.
Dari Bapak Kapolri kepada Kepala Polisian di Raja Malaysia.
Tentunya setelah itu kita tindak lanjuti dengan komunikasi yang intens terhadap rekan-rekan kepolisian Diraja Malaysia.
Tukar menukar informasi sekaligus juga menyusun strategi terkait dengan pengambilan yang bersangkutan.
Dan ini tentunya memerlukan waktu.
Sehingga pada saat tanggal 30 kami mendapatkan informasi dari rekan-rekan kepolisian di Raja Malaysia.
Bahwa sepertinya sudah saatnya buron Joko Chandra bisa diambil.
Sehingga kemudian kita mempersiapkan segala sesuatunya.
Termasuk kami mempersiapkan tim yang akan berangkat ke Malaysia.
Dan kita persiapkan skema handing over.
Yaitu bagaimana nanti setelah Joko Chandra bisa diamankan.
Maka kemudian diserahkan kepada kami untuk selanjutnya langsung cepatnya kita bawa pulang.
Jadi hal hal tersebut tentunya kita persiapkan secara detail.
Kita harapkan semuanya bisa berjalan lancar.
Ya, Pak Listio, artinya yang menjemput Joko Chandra ataupun menangkap Joko Chandra di apartemennya.
Itu adalah polisi di Raja Malaysia.
Kemudian handing overnya dilakukan di mana Pak Listio?
Jadi sebagaimana saya sampaikan bahwa terkait dengan masalah yurisdiksi.
Tentunya kepolisian Indonesia tidak akan bisa melakukan kegiatan-kegiatan penegakan hukum di Malaysia.
Sehingga kita telah berkirim surat untuk meminta.
Kepolisian di Raja Malaysia membantu menangkap dan mengamankan yang bersangkutan.
Kemudian setelah ditangkap oleh kepolisian Diraja Malaysia.
Kemudian secara sah diserahkan kepada kita di pesawat yang sudah kita siapkan.
Di situ terjadi penyerahan dan saat itu juga yang bersangkutan kita keluarkan surat perintah penangkapan.
Kita bawa ke Indonesia.
Itulah yang dinamakan teknik handing over.
Pak, pada saat handing over ada perlawanan tidak sih Pak dari Joko Chandra?
Dia sudah lari selama 11 tahun, pasti ada perlawanan.
Ada perlawanan Pak pada saat itu?
Ya, alhamdulillah pada saat diambil oleh kawan-kawan kita dari Polis Diraja Malaysia.
Bisa dilakukan dengan cepat.
Jadi dalam posisi yang bersangkutan juga tidak menyangka akan diambil.
Sehingga posisinya memang.
Posisi yang dilaksanakan pada saat betul-betul kawan-kawan di sana bisa masuk dengan aman.
Dan secepatnya bisa dibawa untuk diserahkan kepada kita di pesawat Demikian. Oke, Pak.
Pak Listio, kami melihat di foto Bapak menginterogasi Joko Chandra di atas pesawat.
Ada beberapa perbincangan yang cukup serius yang.
Lihat di foto yang beredar.
Apa Pak sebetulnya yang dibicarakan di pesawat pada saat itu?
Apa yang Bapak tanyakan?
Interogasinya apa, Pak?
Apakah Joko Chandra cerita ke mana saja dia berkelana selama 11 tahun ini, Pak?
Ya, tentunya kita ingin tahu selama 11 tahun ini ke mana saja yang bersangkutan ini.
Termasuk juga apa saja yang dilakukan.
Dan tentunya terkait juga dengan peristiwa pada saat yang bersangkutan masuk.
Dalam rangka mengurus PK menurut dia, yang sebetulnya.
Kemudian bersentuhan dengan beberapa institusi, termasuk tentunya di institusi kami sendiri.
Yang tentunya sudah menimbulkan korban.
Sehingga kita mendalami semuanya itu.
Oke, Pak Listio, segenting apa sebetulnya kasus pelarian Joko Chandra ini?
Sampai Anda sebagai Kabareskrim harus turun gunung mengawal langsung penjemputan Joko Chandra di Kuala Lumpur, Pak?
Ini kan sudah menjadi perhatian publik.
Dan ini kan menyangkut bagaimana kita menjaga marwah Polri, institusi Polri itu khususnya Barreskrim.
Dan satu-satunya cara untuk bisa membuktikan bahwa kita terbebas dari seluruhnya.
Kita harus mampu menangkap Joko Chandra dan itu harus bisa kita lakukan.
Dan alhamdulillah telah bisa kita tangkap, maka tentunya semua pertanyaan-pertanyaan.
Yang ada, rasa penasaran dan sebagainya yang ada di publik.
Kan bisa kita jawab dengan memproses Joko Chandra.
Termasuk juga orang-orang yang terlibat di dalam proses pada saat yang bersangkutan ada di dalam negeri dan melakukan pelanggaran.
Jadi termasuk anggota kita pun juga kita akan proses.
Ya, Pak, ini kan Joko Chandra sudah dimasukkan ke dalam rutan Salemba ya.
Tapi di sisi lain begitu dia sudah menjalani hukumannya.
Tapi di sisi lain dia menghadapi.
Kasus baru yakni pidana melarikan diri dibantu oleh Brigjen PU yang berada di bawah koordinasi Bareskrim, Kabareskrim.
Ada indikasi tidak Pak dari hasil penyelidikan atau penyidikan Brigjen PU menerima imbalan, Pak?
Ya, sedang kita dalami.
Yang jelas proses pemalsuan surat atau membuat surat palsu itu sudah pasti.
Untuk lidik terkait dengan aliran dana saat ini sedang terus intensif kita lakukan pemeriksaan.
Dan secepatnya kita akan sampaikan ke publik.
Mudah-mudahan semuanya bisa berjalan lancar.
Nah, itu Pak.
Indikasi itu kita duga ada.
Berarti ada indikasi ke arah sana begitu ya Pak, yang sudah diduga oleh hasil penyelidikan begitu?
Ya, kita sedang dalami.
Tapi kemungkinan indikasi itu ada.
Oke, Pak, ini yang menjadi kekhawatiran juga sebetulnya dan menjadi masukan dari aktivis.
DPR.
Bagaimana sebetulnya Polri menjamin proses hukum pidana atas Brigjen PU berjalan adil dan juga transparan?
Karena ini kemudian setelah Joko Chandra ditangkap.
Artinya banyak yang khawatir proses hukum terhadap para jenderal polisi itu kemudian tidak akan berlangsung secara adil dan juga transparan, Pak.
Saya kira dari awal kita sudah berusaha untuk melaksanakan proses tersebut.
Dan memberitahukan publik secara transparan.
Dari mulai tahap pengiriman SPDP dan kemudian menaikkan status tersangka.
Baik saudara Brigjen PU.
Kemudian juga Anita.
Dan nanti tentunya ada tersangka-tersangka yang lain yang akan kita tetapkan.
Dan semuanya akan kita sampaikan ke publik sebagai bentuk transparansi kita kepada masyarakat.
Dan itu bisa saya pertanggungjawabkan.
Ya, Pak Listio, apakah ada indikasi bukan hanya tiga jenderal tersebut,
Terutama Brigjen PU yang terlibat dari pelarian Joko Chandra selama dia kembali pada saat awal Juni dan juga selama 11 tahun ini.
Ada pihak-pihak lain yang terindikasi mungkin membantu pelarian Joko Chandra, Pak?
Yang jelas kan penyelidikan dan penyidikan masih terus berlanjut.
Jadi secara periodik kita akan sampaikan kepada publik.
Jadi kalau saya.
Jawab sekarang nanti.
Tentunya akan melanggar SOP seperti itu.
Artinya penyelidikan masih terus dilakukan ya Pak ya.
Polri berjanji untuk lebih transparan atas proses penyelidikan ini.
Tapi ini yang menarik.
Apakah penangkapan Joko Chandra akan menjadi momentum Pak Listio bagi Polri dan juga Barreskrim bersih-bersih institusinya, Pak?
Ya, saya kira kalau terkait dengan masalah bersih-bersih ini kan sudah menjadi komitmen dari
Tentunya ini adalah hal yang buat kami ini tidak boleh terulang lagi.
Dan tentunya ini juga sudah kita sampaikan kepada seluruh jajaran, khususnya Bareskrim dan wilayah.
Kalau memang tidak bisa mengikuti komitmen kita.
Ya, silahkan mundur dari Bareskrim, kan itu sudah kita sampaikan berkali-kali.
Kalau melanggar, apalagi melakukan pelanggaran hukum, ya tentu pasti akan kita tindak tegas.
Dan itu kita tidak main-main masalah itu.
Dan ini juga sebagai bentuk pertanggungjawaban kita kepada publik.
Pelaku penegak hukum.
Oke, artinya siapa pun yang tidak bisa mempertanggungjawabkan perbuatannya silakan mundur dari Bareskrim Polri.
Begitu ya Pak ya tadi yang Bapak sampaikan.
Tapi yang menarik selain tiga jenderal polisi.
Polri juga sudah menetapkan pengacara.
Joko Chandra, Anita Kolopaking sebagai tersangka.
Apakah kemudian perkembangan kasusnya ini, perkembangan proses hukumnya ini seperti apa Pak?
Pak? Apakah akan diarahkan ke penyidikan suap begitu, Pak?
Ya, sambil berjalan, Mbak.
Semuanya nanti akan kita sampaikan ke publik.
Pak Listio, saya harus menanyakan ini karena ini menjadi desas-desus di luar yang akan mencoreng citra Polri.
Tapi saya harus bertanya.
Untuk sebagai klarifikasi dan ini kita memberikan waktu bagi Bapak untuk menjawab begitu ya.
Ada desas-desus sebetulnya Pak yang menyebut penangkapan Joko Chandra berkaitan dengan suksesi kursi Kapolri.
Ada intrik politik di dalamnya.
Bagaimana jawaban Bapak?
Saya kira ini ada kasus terjadi.
Dan kita harus bisa menuntaskan ini.
Dalam menuntaskan ini tentunya kita harus bisa menangkap Joko Chandra.
Dan kemudian memproses pelanggaran hukum yang ada.
Baik dari internal Polri maupun pihak-pihak lain yang terlibat.
Termasuk juga Joko Chandra itu sendiri.
Jadi mungkin kita profesional saja, Mbak.
Terkait dengan intrik-intrik yang ada, saya kira itu bukan ranah kami.
Kami tugasnya bekerja dan mengembalikan kepercayaan publik terhadap institusi Polri, khususnya Barreskrim.
Oke, jadi tidak ada intrik-intrik itu ya Pak ya.
Berarti tugasnya memang betul menangkap buronan selama 11 tahun Joko Chandra.
Ini karena pertaruhan marwah untuk mengembalikan citra Polri begitu ya Pak Listio ya?
Ya, karena memang itu adalah bentuk tanggung jawab kami sebagai penegak hukum.
Dan kita harus buktikan bahwa Polri masih bisa dipercaya oleh publik.
Itu yang paling penting buat kami.
Oke, terima kasih sekali lagi atas waktunya Pak Kabareskrim.
Sekali lagi selamat atas keberhasilan Polri membawa pulang buronan 11 tahun.
Hak tagih Cesi Bank Bali Joko Chandra ke tanah air.
Dan terima kasih sekali waktunya Pak Kabareskrim kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.